Tuan, Tuan sakit?
Kenapa saya begitu bodoh?
Sudah lama saya menikahi istri saya.
Tapi saya belum mengenalnya dengan baik.
Saya memang mendambakan seorang anak.
Tapi anak yang lahir dari orang yang saya cintai.
Mungkin aku bukan wanita yang sempurna.
Gak akan pernah bisa ngasih kamu keturunan, Mas.
Yang aku lakukan sama Dina.
Itu di luar.
Aku juga nggak tahu.
Kenapa ini bisa terjadi.
Kamu harus bertanggung jawab, Mas.
Kamu harus bertanggung jawab.
Kalau itu mau kamu.
Aku akan tanggung jawab.
Aku nggak mau kita bercerai.
Lebih baik aku mati daripada aku hidup tanpa kamu, sayang.
Aku juga nggak mau pernikahan kita berakhir seperti ini, Mas.

kenapa sudut terhadap seorang perempuan emperku
Bayi yang ada dalam kandungan kamu.
Itu bukan anak aku kan?
Kamu tahu kan?
Kalau aku begitu mencintai Dini.
Terus kamu pikir aku bohong, Mas?
Kamu sengaja menjebak aku.
Mau nampar aku?
Ya udah tampar aja.
Bunuh aja aku sekalian.
Sekalian anak yang ada di dalam perut aku.
Kamu harus bertanggung jawab, Mas.
Kamu kenapa lagi?
Aku mual-mual terus dari pagi.
Ya udah, kamu istirahat aja.
Kamu emangnya nggak mau nemenin aku?
Aku kan mual-mual kayak gini.
Gara-gara bayi yang ada di dalam perut aku.
Saudara kembarku telah merebut.
Suamiku. Berikan aku.
Mas, aku
Suapin sama kamu.
Lagi.
Gak usah tinggalin aku.
Mana sih diary aku?
Aku nggak bisa melihat kamu seperti ini.
Sudah beberapa hari ini kamu diemin aku.
Dina lebih membutuhkan kamu daripada aku.
Aku menyesal, sayang.
Aku nggak tahu kenapa ini harus terjadi.
Aku juga nggak tahu apa yang harus aku lakukan untuk menebus semua dosa ini.
Kamu gak perlu nyarahin diri kamu lagi.
Kita jalanin aja dengan ikhlas.
Kamu tahu kan?
Aku paling gak bisa lihat kamu dengan perempuan lain.
Jadi lebih baik sekarang aku
aku sangat mencintai kamu
kamu adalah istriku
Aku sangat mencintai kamu.
Kamu adalah istriku.
Hati-hati ya.
Iya.
Bisa ngerasain apa yang kamu rasain.
Tuan, Tuan sakit?
Kenapa saya begitu bodoh?
Sudah lama saya menikah istri saya.
Tapi saya belum mengenalnya dengan baik.
Saya memang mendambakan seorang anak.
Tapi anak yang lahir dari orang yang saya cintai.
Sabar, Pak ya.
Mungkin ini teh cobaan Bapak.
Saya sudah melakukan dosa besar.
Yang sekarang harus saya tanggung untuk selamanya.
Seseorang sudah menjamin kamu.
Dan menebus kamu.
Jadi sekarang kamu bisa keluar dari sini.
Tapi ingat, kamu masih dalam pengawasan kami.
Sekarang aku akan cari kamu, Dina.
Beraninya kamu kabur dan menghindar dari aku.
Ngapain kamu masuk kamar aku dan pakai semua barang-barang aku?
Ya kan semua barang-barang kamu juga punya aku.
Mungkin kamu udah cukup puas karena kamu udah punya anak dari Mas Aldo.
Tapi kamu gak akan pernah bisa dapetin hatinya.
Karena dia itu suami aku.
Sementara sama kamu.
Dia hanya bertanggung jawab atas jebakan yang udah kamu bikin.
Tapi aku punya.
Kamu itu mandul.
Mas Aldo juga bakalan jatuh cinta sama.
Dan ninggalin.
Aku benci sama kamu, Din. Aku benci.
setelah meminta pihak dari mereka
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.